Digitalisasi sektor pertanian juga menjadi fokus utama bidang pertanian yang akan dibahas dalam presidensi G20.
Kolaborasi di bidang teknologi menjadi kunci kemajuan sektor pertanian.
Pertama, membangun sistem pangan dan pertanian yang tangguh dan berkelanjutan.
Yang kedua, mempromosikan perdagangan pangan yang terbuka, adil, dapat diprediksi, dan transparan.
Serta yang ketiga, mendorong bisnis pertanian yang inovatif melalui pertanian digital.
Pertanian digital, itulah salah satu fokus utama bidang pertanian yang akan dibahas selama presidensi G20.
Pertanian digital meliputi penggunaan mekanisme pertanian, traktor tanpa awak,
Pemanfaatan teknologi bukanlah hal yang baru di sektor pertanian.
Beberapa negara bahkan sudah masif memanfaatkannya, contohnya Jepang.
Japan is using the digital technology. I mean, you
Cannot expect agriculture sector to develop its own ICT. What is important is
Like, how do we connect the agriculture with the IT?
Develop in other sectors. I think.
That interlinkages is very important, and Japan is really tapping on that.
FAO atau Food and Agriculture Organization Indonesia menilai Indonesia sangat memungkinkan menerapkan apa yang diterapkan Jepang.
Agricultural Technology atau Agritech di Indonesia sendiri sudah berjalan hampir satu dekade dan 5 tahun ke belakang.
Beberapa startup karya anak bangsa sudah membantu puluhan ribu petani lokal di seluruh pelosok Indonesia.
Dan momen presidensi G20 2022 ini diharapkan mampu lebih banyak lagi kolaborasi yang nantinya akan bermanfaat di sektor pertanian baik dari hulu maupun ke hilir.
Menurut salah satu pelaku agritech yang sudah terlibat di pertanian digital selama hampir 5 tahun, pemerintah perlu memperbanyak kolaborasi dengan pelaku agritech.
Segala macam, menurut saya yang paling berguna secara regulasi ataupun ini mungkin nggak sesuatu yang spesifik.
Tapi apa pun yang bisa membantu mempercepat kolaborasi ya.
Jadi jangan pemerintah kasih banyak bibit pupuk dan ini tapi tidak sounding ke istilahnya pemain-pemain agri gitu.
Bisa nggak jadi off taker dan sebagainya gitu. Jadi menurut saya kolaborasi mesti bagus.
Terus mungkin sama-sama belajar pemetaan demand dan supply itu ada di mana sehingga pemerintah tuh bisa membangun jalan.
Dan infrastruktur yang diperlukan.
Wineka menambahkan kolaborasi lain yang tidak kalah penting untuk dimatangkan selama presidensi adalah bagaimana pemerintah mampu mendatangkan investor baik dalam maupun luar negeri.